Suasana mencekam terjadi di jalan masuk kampus Universitas Ibnu Khaldun Rawamangun, Jakarta Timur, Sabtu sore.
Sejumlah pemuda yang diduga mahasiswa terlibat tawuran dan saling serang.
Puing-puing batu terlihat di jalan masuk kampus dan sejumlah sepeda motor pun rusak.
Belum jelas penyebab aksi saling serang para pemuda ini.
Namun aksi tawuran yang sempat tumpah ke Jalan Pemuda 1 ini membuat warga resah.
Mereka berkerumun berupaya membubarkan paksa tawuran.
Karena masuk ke dalam kampung ketika kita melakukan giat 17 Agustus, spontanitas kami dan warga semuanya tergerak untuk mengejar.
Karena kita nggak tahu itu tawuran atau maling atau apa tadi.
Makanya mengejar sampai ke sini, ke kampus ini.
Sebelumnya nggak tahu ini, ternyata kejadian dari siang tadi.
Aksi tawuran akhirnya terhenti setelah personel kepolisian dari sektor Pulo Gadung dibantu Polres Metro Jakarta Timur diterjunkan ke lokasi.
Herdiansyah Bernadi.